Ya, dari Jambi, akibat sejumlah pegawai terkonfirmasi positif COVID-19.
Kantor Gubernur dan perangkat daerah Provinsi Jambi ditutup selama 3 hari ke depan.
Selain itu, dua kantor dinas organisasi perangkat daerah juga ditutup.
Penutupan kantor gubernur ini berdasarkan surat edaran gubernur.
Tentang pelaksanaan pengendalian dan pencegahan penyebaran COVID-19.
Langkah penutupan dilakukan setelah satu pegawai tidak tetap Sekretariat Daerah Jambi.
Terkonfirmasi positif COVID-19.
Tidak hanya kantor gubernur, dua kantor organisasi perangkat daerah.
Dinas PUPR, dan Badan Keuangan Daerah juga ditutup.
Karena adanya aparatur sipil negara di kantor tersebut yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Para pegawai yang melakukan pekerjaan dari rumah secara daring.
Akan kerja kembali hari Kamis, tanggal 24 September mendatang.
Upaya menutup sementara kantor guna memutus rantai.
Maupun mengantisipasi penyebaran COVID-19 di lingkup perkantoran.
Dalam hal ditemukan kasus terkonfirmasi positif COVID-19.
Di tempat kerja agar menutup kantor dan menghentikan pelayanan selama 3 hari.
Serta melakukan penyemprotan disinfektan di lokasi kantor.
Kepala perangkat daerah menunjuk beberapa orang.
Pegawai ASN.
Untuk melaksanakan tugas melakukan piket di kantor selama kerja pada 3 hari tersebut.